Sejumlah pengendara yang menerobos jalur cepat hanya bisa pasrah saat petugas memberikan sanksi tilang. Kendati pasrah, sejumlah pengendara lainnya justru melakukan aksi berbahaya demi menghindari sanksi tilang. Mereka nekat melawan arus di tengah ramainya arus kendaraan yang melintas.
Sedikitnya 20 pengendara terjaring razia pada hari terakhir Operasi Patuh Jaya.
Selain diwarnai aksi berbahaya, salah seorang pengendara bahkan sempat memprotes tindakan petugas yang memberikan sanksi tilang terhadap dirinya.
Saya tadi tahu memang saya salah.
Di lampu merah sana, saya banyak mobil.
Ada mobil Fortuner, jadi saya mau belok kiri nggak bisa, akhirnya ngikut gitu, Pak.
Jadi ke bawah.
Iya, jadi saya bukan sengaja, saya tahu salah.
Tapi Bapak tahu ya ini jalur khusus kendaraan roda 4.
Ya. Ya, saya tahu salah, tapi aku udah minta maaf, tetap aja dibilang. Ya kan?
Meski Operasi Patuh Jaya 2020 memasuki hari terakhir,
Petugas mengimbau agar para pengendara dapat mematuhi aturan.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.